Salah satu peserta Musyawarah Nasional.
Himpunan Pengusaha Muda Indonesia.
Telah membuat laporan ke polisi.
Atas kericuhan yang terjadi saat Munas.
Dia mengaku dikeroyok rekannya.
Sesama anggota HIPMI.
Kericuhan terjadi saat Munas diskors.
Lantaran kondisi di ruang Munas tidak kondusif.
Kericuhan di ruang Munas bermula
Dari banyaknya interupsi saat pleno.
Skorsing pada malam hari.
Kala itu beberapa peserta Munas.
Terlibat cekcok saat hendak keluar dari ruang Munas.
Mereka terlibat adu jotos.
Selama beberapa menit.
Bahkan ada seorang peserta yang dikeroyok.
Melihat hal ini,
Peserta lain dan anggota pengamanan internal.
Langsung melerai peserta Munas yang terlibat.
Adu jotos tersebut.
Kapolresta Solo, Kombes Pol Iwan Saktiadi.
Yang mengecek lokasi kejadian.
Bersama Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka.
Kejadian adu jotos itu merupakan dinamika.
Yang muncul saat Munas HIPMI di Solo.
Ketua Organizing Committee OC.
Membenarkan kericuhan tersebut.
Ia menduga kericuhan terjadi.
Masih menyelidiki kejadian tersebut.
Pasalnya banyak versi penyebab terjadinya adu jotos.
Menyelesaikan kasus ini secara kekeluargaan.
Sri Hartono, Solo, Jawa Tengah.